Jelang tahun baru, tepatnya hari Sabtu kemarin, jumlah penumpang di Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten mengalami penurunan dibanding hari yang sama tahun lalu.
Kepala Penanggung Jawab Operasi Bandara Zainun Mansyur mengatakan jumlah penumpang pada hari menjelang pergantian tahun pada tahun lalu mencapai lebih dari 196 ribu.
Sedangkan di hari yang sama tahun ini terdapat lebih dari 185 ribu orang atau mengalami penurunan sebanyak 5,64%.
Kenaikan jumlah penumpang pada tahun ini hanya terjadi pada 4 hari dan 2 hari menjelang perayaan Natal. Sementara sisanya terjadi penurunan penumpang sampai dengan kemarin.
Selain itu, pihak Bandara Soekarno-Hatta juga menyiapkan antisipasi terhadap gangguan penerbangan yang disebabkan abu vulkanik anak Gunung Krakatau.
Memang masing-masing stakeholder kita ya memiliki SOP masing-masing. Kalau AP2 bandara memiliki disfungsi terminal.
Kemudian delay management, ya kita punya SOP-nya terkait dengan antisipasi kegiatan irregular di bandara.
Kemudian teman-teman dari seperti BMKG pun supply data, early warning ya.
Kemudian teman-teman dari Airnav tentunya juga mereka memiliki alternate route ya yang terkait dengan IS apabila antisipasi terhadap kemungkinan-kemungkinan terjadi.
Alhamdulillah selama ini masih aman di bandara.